Suasana Stasiun Gambir menjelang libur Natal dan Tahun Baru mulai ramai.
Ribuan penumpang memadati stasiun sejak Jumat pagi.
Mayoritas calon penumpang di Stasiun Gambir hendak menuju sejumlah kota di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Hari ini akan ada 44 keberangkatan kereta dari Stasiun Gambir.
Yang terdiri dari 34 kereta reguler, 4 kereta fakultatif, dan 6 kereta tambahan.
Hingga pukul 10 Jumat pagi, sudah lebih dari 5.000 penumpang berangkat dari stasiun ini.
Otoritas stasiun menyatakan tiket kereta api dengan keberangkatan dari Stasiun Gambir.
Sampai tanggal 29 Desember sudah habis dipesan.
Para penumpang mengaku membeli tiket sejak jauh hari.
Soalnya kan kemarin 4 hari yang lalu ya itu udah penuh banget, jadi sisa yang ini. Ini juga kursinya tinggal satu atau dua kalau nggak salah. Jauh-jauh hari saya. Udah dari kayaknya sebulan yang lalu ya. Sejauh ini apakah segala fasilitas penunjang yang ada di Stasiun Gambir ini sudah cukup nyaman, Bu?
Sudah cukup nyaman.
Cuman toiletnya kurang banyak. Toiletnya kurang banyak.